Momen Lebaran digunakan para elit politik menjalin lagi relasi lama yang terbagi saat mendukung jagonya di Pilpres 2024.
Dua ketua tim sukses Prabowo Gibran dan Ganjar Mahfud menemui lawan politiknya dalam Halal Bihalal Idul Fitri.
Halal bihalal Lebaran sepertinya menjadi momen rekonsiliasi para elit politik.
Setelah pertarungan sengit di pemilihan presiden 2000.
Setelah Ketua Tim Sukses Prabowo Gibran Rosan Roeslani hadir di rumah Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Ada Sandiaga Uno, Ketua Badan Pemenangan Pemilu Partai Persatuan Pembangunan atau P3.
Yang ke rumah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Sandi sebelumnya adalah Wakil Ketua Dewan Pembina Gerindra.
Prabowo di Pilpres setelah P3 berkoalisi dengan PDI Perjuangan mengusung Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Di hari kedua Lebaran, giliran Ketua Tim Sukses Ganjar Mahfud, Arsjad Rasjid,
Yang mendatangi Rosan di kediamannya di Kemang, Jakarta Selatan.
Keduanya berpelukan erat dan diabadikan sejumlah kolega Rosan.
Yang merupakan pendukung Prabowo Gibran di Pilpres.
Pilpres 2024. Oh iya.
Saya ketemu Pak Arsyad tadi datang ke rumah.
Datang ke rumah, terus kan emang di rumah saya tadi ada inilah apa namanya, halal bihalal datang.
Karena emang Pak Arsjad teman lama dan sama saya selama ini juga selalu kontak-kontakan.
Di hari yang sama, Arsyad juga datang ke kediaman Airlangga Hartarto.
Ketua Umum Partai Golkar yang mendukung Prabowo Gibran.
Silaturahmi aja, kan ini lagi bulan Idul Fitri.
Lagi ini semuanya, ya ini adalah waktunya untuk kita melakukan silaturahmi.
Kalau ngomong ekonomi ya.
Semuanya saya kan buat apa sebagai ketua umum Kadin kan saya mesti hadir.
Mesti bicara semuanya dan kita mesti bicara mengenai ekonomi.
Walaupun gimana pun masa ekonomi ke depan ini kan juga banyak tantangan.
Dan Prabowo juga hadir di tempat Airlangga pada Kamis malam.
Hah?
Tahu aja.
Kawan baik, sahabat baik.
Jadi bagaimana sih kalau sahabat baik ketemu ya pasti, ya kan?

Ngomong sahabat lama misalnya sama Bu Mega nggak Pak gitu Pak? Sinyal rekonsiliasinya Pak makin kuat nggak sih Pak? Maaf.
Melalui momen Lebaran, relasi elit politik mulai cair setelah Pilpres 2000.
Tapi tanggung jawab elit politik juga mendinginkan suasana masyarakat.
Yang terbagi dengan memuja para jagoannya masing-masing di Pilpres 2024.
Termasuk upaya lawan Prabowo Gibran, yakni Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud.
Mencari keadilan di Mahkamah Konstitusi dengan gugatan hasil Pilpres.
Yang bakal diputus pada 22 April mendatang.